Lebih. Eh, lu tuh bisa ngetok dulu gak sih? Gak sopan tau.
Duh, mama sama anak kompak banget ya pagi-pagi udah ngeteh.
Kita tuh lagi ngerayain pesta kecil-kecilan.
Emangnya ada apa ya?
Ya, keberhasilan rencana kita dalam misi kamu dong, sayang.
Karena tinggal beberapa langkah lagi kita akan terhindar dari sumber malapetaka itu.
Aku juga udah gak sabar ngelihat perempuan itu ditendang keluar dari rumah ini.
Kamu tahu, Al?
Semakin lama dia di sini, tante tuh semakin stres.
Pokoknya kali ini kita nggak akan gagal.
Alia mau ketemu sama Milo dulu ya.
Habis itu Alia langsung berangkat ke kantor soalnya ada meeting internal.
Sana kamu temuin.
Al, jangan lupa.
Kita harus segera menjalankan rencana kedua.
Karena aku udah gak sabar bisa tidur nyenyak dalam rumah ini lagi.
Kamu tenang aja, Di.
Pokoknya semuanya pasti aku atur.
Biasa aja sama kayak kemarin.
Tadi pagi ada kejadian lagi ya?
Ya, dan lumayan menguras emosi Papa sampai Papa sakit.

ini pasti semua gak ada kejadian lagi ya

Itu jahat banget ya, Mil.
Dia tuh emang bener-bener mau ngancurin keluarga ini kayaknya.
Aku nggak tahu ya, Al.
Kayaknya aku susah mikir kalau.
Kalau nganggap dia itu jahat.
Aku sih nggak mikir kayak gitu ya.
Mil, dia itu pinter banget nyari perhatian.
Dia itu nggak nyari perhatian.
Tapi kalau yang aku lihat selama ini,
Semuanya tuh kayaknya salah paham.
Si Mita itu sebenarnya tulus.
Dia itu baik.
Aku datang ke sini bukan untuk dengar kamu muji-muji si Mita ya.
Al, Al, sebentar, Al.
Perempuan yang lebih.
Eh, lu tuh bisa ngetok dulu gak sih?
Gak usah marah-marah kenapa sih?
Mita itu lagi sedih.
Tadi saya pikir cuma Milo sendiri.
Oh, jadi kalau nggak ada gue di sini,
Lu bakal lebih agresif, gitu?
Bukan gitu, Mbak.
Maaf, saya cuma pengen cari tahu.
Kalau udah ada kabar tentang Vino dari polisi.
ada gunanya tau
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
Tau.
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
cukup ya al
Mita itu kan bilang dia cuma mau nanya mengenai bayinya.
Eh, bayi lu udah pergi.
Mendingan lu juga pergi.
Biar semuanya tenang gak ada lo.
Aku tuh cuma peduli sama perasaan kakak dan mama kamu.
Soalnya mereka itu tersiksa banget.
Semenjak perempuan itu masuk rumah ini.
Kalau dia nggak keterlaluan kayak gini,
Aku juga nggak mungkin marah-marahin dia kayak gini.
Aku tuh cuma mau ngebelain keluarga kamu.
Maafin sikap Alia ya.
Kamu nggak usah ambil hati aja.
Udah ada kabar tentang Vino.
Tapi setidaknya kamu jangan sedih gitu ya.
Kamu harus jaga kesehatan kamu.
Kesehatanku nggak ada artinya, Mil.
Anak titipan dari Tuhan.
Yang harusnya kujaga menghilang.
Setiap anak itu adalah titipan dari Tuhan.
Untuk kita jaga.
Dan juga kita sayangi.
Setidaknya nggak ada.
Menyarankan kamu untuk sedih seperti ini.
Kamu bisa mencoba untuk lebih tenang.
Sementara Vino masih ada di luar sana.
Kasih dia minum susu.
Gimana kalau sekarang dia kelaparan?
Dia kan masih bayi, Mil.
Aku janji akan membantu apa pun.
Untuk mendapatkan Vino.
Karena bagaimanapun juga.
Vino itu adalah ponakan aku.
Kamu tenang aja.
Semuanya akan baik-baik.
hanya jadi lahirmud jurukasa

nah kan power boulevard
Pak, hati-hati dong Pak jalan. Tulang udah berayap juga.
Maaf ya nak, Bapak nggak sengaja.
Kami tersesat mau pulang ke Jalan Bintana.
Nak tahu jalannya nggak?
Iya, Nak. Kalau tahu, anterin kami pulang ya.
Ya, saya sih tahu. Cuman ada upahnya nggak?
Nanti kalau udah sampai rumah, Ibu masakin buat makan siang ya.
Yaudah deh, lumayan buat makan siang.
Ya udah, Pak, Bu, ikutin saya.